Cici yang digugat 1,6 miliar rupiah oleh keempat anak kandungnya.
Selasa siang kembali hadir di Pengadilan Negeri Bandung.
Untuk menjalani sidang mediasi kedua.
Dalam sidang tersebut dengan agenda jawaban tergugat tidak ada titik temu.
Dan hakim meminta kedua belah pihak untuk menyelesaikannya secara kekeluargaan.
Sementara penggugat mengaku bermaksud membantu ibu kandungnya.
Dan menganggap bahwa selama ini ada yang memperalatnya.
Dengan didampingi anak bungsunya,
Cici kembali mendatangi gedung Pengadilan Negeri Bandung Selasa siang.
Kedatangannya ini untuk menjalani sidang mediasi kedua.
Dengan agenda jawaban Cici sebagai tergugat.
Cici dianggap menjual warisan peninggalan suaminya tanpa sepengetahuan anak-anaknya. Ya maunya berdamai aja. Udah ada sama anak sama ibu aja. Tapi Selama ini Bu, dari mediasi pertama ada pembicaraan sama orang lain.
Anak-anak Cicih yang merupakan penggugat.
Mengaku jika sebenarnya mereka hanya ingin menolong ibunya.
Yang telah dimanfaatkan oleh orang lain.
Kami sebenarnya bukan membuat ini sendiri ya. Dari awal kami cuma membuat jual belinya aja. Karena terjadi itu jual beli kami tidak mengetahui sama sekali.
Kami hanya menggugat jual beli untuk pembatalannya aja.
Tidak ada menggugat untuk meminta harta warisan itu buat kami.
Jadi kami hanya membatalkan aja.
Pak, itu kenapa dibatalkan, Pak?
Alasannya sesuai harga atau gimana, Pak?
Satu, kami tidak mengetahui.
Kedua, harga juga tidak sesuai.
Karena ibu sekarang menurut kami sedang dimanfaatkan orang.
Terus maunya bagaimana, Pak?
Kalau selesai di mediasi kita selesai.
Dan uang itu bukan untuk kami.
Kami kembalikan kepada Ibu.
Kalau jumlahnya yang senilai 10 juta per meter.
Itu berarti sisanya 600.
Ya. Nah, itu akan kembalikan ke ibu, bukan buat kamu. Yang sesuai yang jawabnya Bapak.
Jadi jumlah.
Sidang mediasi kedua tersebut tidak berhasil menemukan titik temu.
Hakim akhirnya menyarankan kedua belah pihak.
Untuk melanjutkannya secara kekeluargaan.
Kasus ibu digugat anaknya ini bermula.
Saat Cicih yang berusia 78 tahun.
Menjual tanah hibah pemberian suaminya.
Seluas 91 meter persegi.
Seharga 250 juta.
Uang yang diakuinya untuk kebutuhan biaya hidup sehari-hari.
Serta membiayai anak dan cucunya yang tinggal satu rumah.
Namun transaksi itulah yang digugat keempat dari lima anak kandungnya.
Tony Oktora, Bandung.